Aduh, aku capek Bara.
Matilah aku kalau begini.
Masa nafasnya pendek?
Zaman sekarang pendekar napasnya pendek gak masalah.
Yang terpenting omongannya banyak. Aduh. Aku.
Harus mematuhi semua perintahku. Kami bersedia. Oh. Oh. Ya. Ya. Apa di daerah kalian ada orang asing?
Dialah sumber bencana dan malapetaka.
Dia memiliki sebuah cambuk sakti yang berasal dari seekor naga.
Makanannya darah manusia.
Dan kalau dia lapar, dia akan berubah menjadi seorang perempuan.
Ada yang melihat pembunuhan itu dilakukan oleh perempuan.
Dialah jelmaan dari cambuk sakti milik Sembara.
Lalu, apa yang harus kami lakukan?
Dan rampas cambuk sakti.
Karena aku sendiri yang akan menghancurkannya.
Ada apa toh, Pak?
Para pemuda dan warga kampung semua akan membinasakan kalian.
Ada apa, Pak?
Jogoboyo dan Kamituo meminta bantuan.
Kepada dukun bokong.
Dukun bongkok itu mengatakan bahwa kalianlah pembunuhnya.
Si Melekete punya bukti apa dia mau menuduh kita?
Sekarang jangan banyak cerita.
Ayo kita bunuh dia.
Dua orang itu pemuja setan.
Pokoknya kita harus gantung dia.
Kita
Langsung dia.
Ayo.
Kita gantung.
Kita gandong dia.
bunuh dia cepat

ayo semua masuk
Ayo.
Ayo semua masuk, periksa di dalam dan seret Karjo bawa keluar.
Orangnya sudah tidak ada lagi.
Dia sudah kabur.
Pasti ada yang memberitahu.
Sehingga mereka sempat kabur.
Siapa lagi kalau bukan Pak Karyo dan Mbok Sudi.
Pak Karyo dan Mbok Sugih.
Ayo, sekarang kita kejar dia.
Ayo semua, cepat!
Sudah, Mbok Asih.
Apa benar Bu Asih mau mencuri?
Saya benar-benar tidak mencuri, Ndoro Ayu.
Saya tidak pernah mencuri.
Saya tidak pernah lancang untuk memasuki kamar Ndoro Ayu Bestari.
Lalu ada apa?
Jangan takut, Bu Asih.
Kalau Mbok benar.
Saya akan membela Mbok Asih di depan Romo.
Coba ceritakan sekarang.
Saya memasuki kamar Ndoro Ayu Bestari hanya untuk membereskan kamarnya saja, Ndoro.
Lantas apa yang membuat Bestari marah?
Waktu saya membereskan kamarnya.
Saya menemukan baju Doro Ayu Bestari dipenuhi lumuran darah, Doro.
Aduh, aku capek berat.
Aduh, matilah aku kalau begini.
Masa nafasnya pendek?
Zaman sekarang pendekar napasnya pendek gak masalah.
Yang terpenting omongannya banyak.
Cepat bawa dia!
Aku tahu kalian ada di sini.
Siapa yang aku bawa?
Apa kamu ingin orang ini aku gantung sampai mati?
Kamu muncul juga. Aku bukan.
Kalian yang hanya bisa menghasut.
Warga dan memfitnahku. Kenapa kalian
jangan weekend lagiaan saya
Kalian jangan mau dihasut sama orang ini.
Aku bukan pembunuh.
Mereka hanya memfitnahku.
Beraninya kamu menuduh kami tukang fitnah.
Hei, kalian jangan diam saja.
Bantu kami menangkap pembunuh ini.
Ayo cepat, bantu! Ayo! Ayo!
Aku akan membawa Jogoboyo dan Kamituo.
Untuk mencari pembunuh sebenarnya.
Kalian dihasut oleh Ki Bongko.
Dia memutarbalikan fakta.
Sekarang tunjukkan di mana rumah Ki Bongkok.
Aku tidak mau.
Aku bukan budakmu.
Kalian memang bukan budakku.
Jadi patung toh.
Coba aku merasakan nafasnya.
Jadi patung hidup ternyata.
Kalian dengar ya.
Satu jam lagi.
Biarkan saja mereka di sini.
Dimakan binatang.
jangan tinggalkan kami

saya tiet tidak akan mencapai

kitab dengan sekerja
Rumah si Bongkok.
tapi kita rubah oddonan

semoga ibu bapak itu dapat membuat tentang suku dengan mudah

kita tidak perlu mengubah bapak misschien

soalnya anda perlu
Aku akan menghabisi kalian.
Ya Allah, Bu Asih kenapa?
Aku juga gak tahu, Kang Mas Panji.
Tabib, tolong segera obati dia.
Sepertinya ini bukan penyakit biasa.
Maksud tabib, bukan penyakit biasa.
Ya, kondisi tubuhnya normal dan baik-baik saja.
Den Panji panggil orang pintar.
Karena ini bukan penyakit biasa, tapi penyakit kiriman.
Maksud tabib, Bu Asih kena santet.